Kami tim kuasa hukum pemohon 1 dan pemohon 2.
Bersama-sama akan menyampaikan beberapa hal.
Sehubungan dengan hasil pemeriksaan saksi-saksi yang dihadirkan oleh Bawaslu.
Memang ini suatu perkembangan baru ya.
Bawaslu sebagai pemberi keterangan tapi menghadirkan saksi gitu.
Ini perkembangan baru dalam praktek hukum acara konstitusi.
Tapi kita terima sebagai sesuatu yang bagus.
Beberapa hal nanti akan disampaikan secara bergantian.
Kami berikan kesempatan pertama kepada Bang Todung dulu, silakan Bang.
Saya tadi siang tidak sempat doorstop ya.
Jadi mungkin saya akan mulai lebih dulu.
Dengan apa yang terjadi pada sidang sebelum break ya siang tadi.
Nah, saudara-saudara, pada sidang pagi tadi.
Kita mendengarkan ahli dan saksi dari pihak KPU.
Yang fokusnya hanya pada persoalan Sirekap yang kontroversial itu.
Nah, kita sangat-sangat bingung melihat begitu banyak persoalan yang dihadapi.
Dan begitu banyak ya perbedaan-perbedaan tafsir.
Dan cara pandang dalam melihat Sirekap.
Kita tahu bahwa pemeriksaan itu dilakukan secara berjenjang.
Tapi Sirekap yang juga tampil.
Itu telah membius publik.
Suara itu adalah seperti yang kita lihat.
Padahal kami mendengarai banyak sekali masalah dengan Sirekap ini.
Dan banyak sekali persoalan dengan penggelembungan suara.
Banyak sekali persoalan dengan kecurigaan kita.
Terhadap fraud yang terjadi pada penghitungan suara.
Tapi kemarin ketika kami menghadirkan saksi dan ahli.
Juga ketika teman-teman paslon 1 menghadirkan saksi dan ahli.
Kita melihat bahwa banyak sekali persoalan yang perlu kita pertanyakan.
Salah satu yang kami kemukakan tadi adalah ketika bicara mengenai integritas.
Tidak adanya ya, beberapa fitur yang penting dan harus ada.
Pada setiap proses Sirekap itu sendiri.
Satu misalnya menaik tidak adanya fitur validasi.
Nah, bagaimana ini kita bisa persoalkan ya?
Kalau kita tidak punya fitur validasi.
Satu hal yang buat kami ya sangat kami pertanyakan gitu.
Nah, ketiga persoalan metadata.
Kemarin ahli kami dan saksi kami mengatakan bahwa tidak ada metadata.
Nah, pada hari ini saksi dari pihak KPU ya, menyatakan ada metadata itu.
Nah, ini perbedaan tafsir semacam ini.
Perbedaan penjelasan semacam ini.
Semacam ini membingungkan kita dan membuat kita wajar untuk meminta KPU, ya.
Melakukan audit ya, forensik.
Audit digital forensik terhadap Sirekap ini.
Nah, kami malah mengusulkan kepada majelis hakim.
Untuk mengkonfrontir saksi dan ahli yang kami hadirkan.
Saksi dan ahli yang dihadirkan oleh paslon 01, ya pemohon 1.
Dan saksi dan ahli yang dihadirkan oleh pihak.
Konfrontasi ini kita bisa mendapatkan gambaran yang lebih jelas.
Mengenai kontroversi Sirekap yang betul-betul membingungkan.
Dan menimbulkan banyak sekali kecurigaan terhadap KPU.
Nah, itu mengenai hal KPU tersebut.
Dan kedua, saya ingin katakan ya, bahwa Sirekap ini kan mahal sekali.
Teman-teman dari ITB punya kewajiban moral.
Untuk tampil menjelaskan mengenai hal ini.
Teman-teman ITB tidak boleh lepas tangan dalam soal Sirekap ini.
Ya. Jadi menurut saya sebagai akademisi yang ikut sebagai vendor dalam persoalan Sirekap ini.
Mutlak mereka mesti tampil ke depan, ya, karena uangnya bukan uang kecil gitu.
Ini bukan uang ya untuk proyek sederhana.
Ini proyek yang besar yang menyangkut ya integritas pemilihan umum itu sendiri.
Nah, kalau siang ini kita mendengar dari pihak Bawaslu. Tadi sudah disebutkan bahwa baru pertama kali ada saksi yang dihadirkan dari Bawaslu.
Saya hanya ingin menambahkan satu hal saja, bahwa sebetulnya ya, Bawaslu yang punya peran sangat strategis itu memang tidak willing.
Tidak willing dan mungkin juga tidak mau melakukan pengawasan dengan efektif.
Ini dari semua data-data dan laporan yang kita terima.
Dalam permohonan kami, kami menyebutkan satu hari setelah pencoblosan tanggal 14 Februari.
Bawaslu itu mengeluarkan press release yang membuat 19 masalah yang terjadi pada saat pencoblosan.
Nah, itu tadi sudah dijelaskan sebagian dari itu. Ya. 19.
Masalah pada TPS-TPS yang ada.
Dan menurut saya dengan puluhan ribu, ya, bukan.
Persoalan pada pencoblosan itu sudah sewajarnya kita bisa dan punya alasan untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Itu angka bukan kecil gitu, bukan 1.000, bukan 2.000.
Puluhan ribu angka berbagai masalah yang diumumkan sendiri oleh.
bawaslu seolah olah menganggap ya ini adalah masalah yang terjadi ya ini adalah masalah yang terjadi ya ini adalah masalah yang terjadi
Sepele, itu bukan persoalan sepele. Ini menyangkut kedaulatan.
Kedaulatan rakyat kita. Satu suara pun ya, itu harus dihargai. Tidak boleh kita menganggap.
Satu suara atau 1.000 suara atau 1 juta suara itu tidak penting. Indonesia negara yang
Kita cinta ini hidup karena rakyat mendukung dan menopang ya, republik ini. Kedaulatan itu ada pada.
Rakyat. Nah, Bawaslu kalau dia tidak bisa fungsional dan tidak bisa efektif, menurut saya Bawaslu.
Perlu kita tinjau ulang keberadaannya. Ya. Saya mengatakan ini karena kami kecewa dengan
Bawaslu dalam banyak hal. Sehingga kita semua punya pengalaman, laporan kita tidak ditindaklanjuti.
Oleh Bawaslu. Nah, jadi kalau kami menuntut pemungutan suara ulang, memang banyak alasan.
Yang kita bisa kemukakan dan sudah kami sampaikan kepada majelis hakim.
Mudah-mudahan majelis hakim yang mulia cukup arif, cukup bijaksana, dan cukup negarawan dan melihat.
Indonesia sebagai satu taruhan ya, yang penting, yang sangat strategis untuk diselamatkan. Kita tidak
Boleh membiarkan pemilu curang itu didiamkan atau tidak ya dibatalkan. Mungkin itu, terima kasih.
Baik, sebelum lanjut ke Bang.
Memenuhi syarat formil, syarat material.
Nah, ini banyak laporan-laporan yang seperti itu yang sudah disampaikan dalam permohonan. Highlight.
Yang pertama. Yang kedua, ya, dari kesempatan pembuktian hari ini, termohon dan Bawaslu tidak ada satupun.
Saksi yang diajukan oleh mereka maupun ahli yang mengklarifikasi tentang adanya pelanggaran prosedur.
Persyaratan penerimaan pencalonan Gibran. Ini mengkonfirmasi bahwa dalil yang disampaikan oleh pemohon satu.
Dan pemohon 2 itu tidak dibantah. Dan dengan tidak dibantah, maka dalam hukum acara itu
Sesuatu yang terbukti dan diakui. Begitu. Nah, itu dua hal lainnya. Kemudian selanjutnya silakan Pak.
Maqdir untuk menambahkan. Saudara-saudara, saya cuma sedikit yang ingin saya tambahkan. Saya kira benar.
Apa yang dikatakan oleh Heru tadi terkait dengan argumen, salah satu argumen, yaitu ketika kami.
Hendak menyampaikan diskualifikasi, ya, itu hampir tidak dibantah. Bahkan tidak ada saksi dan juga.
Tidak ada ahli yang membenarkan.
Bahwa pencalonan Gibran itu bisa dianggap benar secara hukum. Ini satu hal yang saya kira.
Perlu sangat serius dan perlu kita cermati secara bersama. Kemudian yang kedua, terhadap
Keterangan ahli IT tadi, ya, kami pun juga bertanya tadi misalnya, bagaimana mereka bisa menjelaskan.
Seperti diterangkan oleh ahli dan saksi IT yang kami hadirkan kemarin.
Ini ada sekitar lebih dari 23.
Juta suara ya, yang ini hampir seperti suara siluman. Meskipun kita
Memang tidak tahu bahwa itu merupakan suara dari 02 atau 03 atau 01, tetapi bagaimanapun.
Juga adanya suara siluman ini membuktikan bahwa proses dan pelaksanaan pemilu kita.
Sampai pada proses dan pelaksanaan penghitungan suara, ya, ini tidak benar. Sementara KPU dan kawan-kawan.
Kita dari 02 menganggap bahwa ini proses kita di sini adalah sengketa hasil. Ya. Nah, kalau ini
Ada hal-hal yang tidak benar seperti ini, bagaimana kita menganggap bahwa hasil itu adalah benar? Yang
Ketiga yang saya ingin sedikit tambahkan.
Terhadap kampanye yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo, ya, ketika beliau bicara tentang kampanye untuk PSI, ya, tadi pun tidak ada jawaban.
Kalau mereka nggak berani, ngapain gitu loh Bawaslu ini tetap ada.
Sementara itu adalah fungsinya mereka.
Saya kira ini mari kita lihat ini secara.
Tidak cukup himbauan atau teguran itu tidak cukup.
Sebab ya kita tidak tahu apakah memang ada pengaruh ya terhadap kampanye Presiden Jokowi tentang PSI.
Saya tidak tahu, saya kira kita belum pernah mendengar hasil penelitian seberapa signifikan hasilnya itu.
Tetapi bagaimanapun juga ini adalah satu cacat yang dipelihara oleh aparat kita.
Saya kira ini yang harus menjadi hal yang harus kita cermati secara bersama.
Sore ini kami dapat membuktikan di samping kemarin oleh ahli, baik ahli pemohon 1 dan pemohon 2.
Kemudian oleh saksi pemohon satu maupun pemohon dua.
Hari ini kita patut berterima kasih kepada saksi dari Bawaslu.
Karena banyak mengungkapkan fakta-fakta yang amat luar biasa.
Karena pertama, dalil kita itu berkaitan dengan upaya melanggengkan kekuasaan dinasti Presiden Jokowi.
Mendorong anaknya untuk mencalonkan diri sebagai calon wakil presiden Republik Indonesia.
Karena terbukti tadi sudah disampaikan oleh Mas Heru, baik KPU termohon maupun Bawaslu.
Pun saksi maupun ahli membantah bahwa pencalonan Gibran itu adalah sah secara prosedural.
Sehingga karena tidak sah secara prosedural, maka menurut pemohon.
Bertentangan dengan prinsip-prinsip keadilan substantif, yaitu kepastian hukum yang adil.
Sebagaimana diatur pasal 28D ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Kawan-kawan, rekan-rekan wartawan sekalian.
Hari ini kita menyaksikan peradilan tata negara.
Pembuktiannya itu tidak mungkin kita membuktikan seluruh Indonesia.
Apa yang terjadi sesungguhnya terjadi.
Tapi kami dengan amat sangat meyakinkan.
Tanpa keraguan sedikit pun.
Bahwa kami mampu membuktikan bahwa telah sungguh.
Pelanggaran serius terhadap konstitusi.
Prinsip-prinsip langsung, umum, bebas, rahasia.
Sebagaimana diatur pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Bola kecurangan pemenangan 02.
Dari mobilisasi struktur kekuasaan.
Wali kota, sampai aparatur desa.
Mempolitisasi bansos secara masif.
Inilah sumber kenapa 03 mendapatkan 02.
Mendapatkan 5,8%.
Jadi kita mampu membuktikan bahwa.
Hasil pemilu 2004 ini.
Diperoleh dengan cara-cara yang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi kawan-kawan sekalian ya.
Kita dua kali sidang lagi ya.
Kita hanya melihat para menteri mengkonfirmasi.
Apa yang kita dalilkan. Insya Allah ya.
Dan yang harus kita pahami ya.
Mengenai pelanggaran terhadap konstitusi.
Prinsip-prinsip konstitusi dan ada tiga hal yang menonjol.
Satu, soal pencalonan Gibran.
Dan fortunately sampai detik ini.
Mestinya yang paling membantah itu adalah KPU.
Sebagai pihak yang melaksanakan prosesi pendaftaran tersebut.
Rupanya dia mengikuti pendapat Profesor Yusril Iza Mahendra.
Kalau memang ini adalah putusan yang kontroversial.
Dan penetapan ini adalah penetapan yang kontroversial juga.
Bawaslu misalnya dan jajarannya.
Berupaya mengalihkan perhatian dan lain sebagainya.
Mengatakan jemputan sebagai Menteri Pertahanan dan lain sebagainya.
Memang dipikir kita anak kecil semuanya.
Kita pahamlah yang seperti itu.
Bagaimana struktur kekuasaan itu bergerak.
Dan itu sejak Oktober ketika Gibran dicalonkan.
Makanya kemudian kenaikan elektabilitasnya luar biasa.
Memerlukan input yang luar biasa untuk menaikkan elektabilitas yang luar biasa juga.
Jadi tidak proven kalau mengatakan.
Karena Prabowo ikut berapa kali.
Lalu kemudian dia memiliki elektabilitas tinggi.
Dan kemudian naik terus sampai 58.
Ketika bansonisasi dan penetapan Gibran dilakukan.
Dan itu kita sebenarnya.
Tidak perlu kita buktikan bahwa kejadian itu ada atau tidak.
Karena kejadian itu di seluruh Indonesia.
Makanya kemudian nanti Jumat itu akan dikonfirmasi.
Kemudian bagaimana governance pendistribusiannya.
Apakah memang sesuai dengan tupoksi kementerian lembaga atau tidak.
Termasuk data penerima manfaat.
Apakah betul-betul dengan tujuan mengentaskan kemiskinan atau tidak?
Atau mengatasi hal-hal yang luar biasa.
Ataukah karena memang untuk tujuan elektoral?
Itu akan terlihat dengan mudah sesungguhnya.
Yang ketiga mengenai Sirekap.
Ada paradoks luar biasa soal Sirekap.
Jadi Sirekap itu paradoksnya luar biasa.
Ahli dan saksi kita sudah membuktikan.
Bahwa terjadi kerusakan luar biasa dalam sistem Sirekap.
154.500.
Dan itu sebenarnya tidak dibantah juga.
Oleh ahli dan saksi dari pihak KPU tadi.
Dan ini makin menunjukkan bahwa.
Sirekap menetapkan angka.
Lalu kemudian manual mengikuti.
Dalam hal bagaimana manual.
Bekerja untuk menentukan angka-angka tertentu.
Insya Allah mudah-mudahan ini dikabulkan.
Mudah-mudahan tidak ada pertanyaan lagi ya.
Ya, alhamdulillah karena itu.
Itu nanti biar Menteri Keuangan.
Siapa yang berhak menentukan siapa yang mendapatkan?
Itu seharusnya kalau dalam undang-undang.
Undang-undang tentang fakir miskin bla.
Kenapa Menteri Sosial gak dilibatkan?
Yang kedua adalah berkaitan dengan
Nanti besok akan hari Jumat ya.
Biarkan demokrasi ini kita akan terancam.
Kalau cara-cara kecurangan.
Reformasi 98 yang kita perjuangkan.
Oleh karena itu, hari ini.
Daulat rakyat dan daulat hukum.
Berada di tangan Mahkamah Konstitusi.
Kalau ini tidak dihentikan.
Kekuasaan anggaran dan sebagainya, dia akan memenangkan pemilu.
Ya, belak-belakannya itu kita saksikan hari Jumat.
Kita saksikan, mudah-mudahan betul-betul jujur.
Karena prinsip-prinsip jujur dan adil itu.
Inilah yang diadili Mahkamah Konstitusi.
Ya, mudah-mudahan para menteri jujur, terbuka.